Saat penyembelihan. Di Kota Bandung saat ini harga hewan kurban rata-rata mengalami kenaikan antara 500 hingga 1 juta rupiah untuk domba dan 1,5 hingga 2 juta rupiah untuk sapi.
Ya kan permasalahan seperti itu.

Dari hari ke hari secara cermat.
Sebab perang melawan COVID-19 tidak akan berhasil.
Ini memang masih ada satu dua yang membandel ya.
94, 96 sampai sekarang udah.
Gue mengalami, gue ingin jadi pemain basket, tapi gue jadi pemain cadangannya doang.
Totonya ada yang lagi tembak-tembakan.
Tadi Pak Menteri PU menyampaikan pada saya.
Kemudian MotoGP Maret tahun depan.
Yaitu di belakang jempol kaki.
Di sininya stop. Masih di situ langsung diangkut.
Udah mulai suka basket dari kapan sih, Kak, berarti sebenarnya?
Tentu ini cukup positif bagi Indonesia gitu.
Waktu itu lagi ada yang namanya demo Bosnia di kampus gua.
Ikonik banget ya Chen ya.
Dengan dukungan semua pihak, gotong royong semua pihak yang luar biasa.
Manis untuk menikmati akhir pekan kayak gini cocok banget. Karena sekarang saya Daniar Ahri.
Mereka diharuskan melakukan screening kesehatan.
Begitu. Karena memang kemudian
Utamanya lembaga-lembaga negara.
Ada invitasi, boleh nggak jadi ini, jadi MC pasti ya? Enggak.
Menjadi tim pasukan pengibar bendera pusaka merupakan sebuah kebanggaan dan juga kehormatan bagi diri sendiri maupun keluarga.
Ataupun juga mereka yang baru saja tiba di Jakarta.
Selamat pagi, siang, sore, segala macam.
Dan artinya kita dari.
Services yang terbaik untuk rakyat Papua.
Dan hal lainnya yang mengakibatkan bahwa angka persentase dari okupansi ini juga mengalami peningkatan ataupun di atas 100% adalah dikarenakan.
Pembagian tanah milik Kesultanan dan masyarakat dianggap sudah fair selama ini.
Dan satu hal lagi, untuk tanah kas desa itu diatur di Pergub 34 tahun 2017 tentang pemanfaatan tanah desa.
Kemenkes juga meminta apotek untuk sementara tidak menjual obat bebas dan atau bebas terbatas.
Karena memang dari pihak pengelola kemarin juga sempat menyampaikan kepada kami, media baru diperkenankan untuk melihat langsung bagaimana kesiapan atau wajah terbaru dari asrama haji ini.
Kagak mau, gue gak kepikiran.
Dan juga mendorong bagaimana resources juga.
Orang dari istana kemudian invite untuk kemudian.
Ya udah deh kita parodiin lagu kita, gaya kita dengan pesan-pesan yang ringan-ringan aja ya.
Kelihatannya Federal Reserve tetap akan menaikkan tingkat suku bunga mereka 25 basis point gitu ya.
Saya mengapresiasi upaya-upaya BPK.
Terutama kalau kita bicara dengan kebijakan BI maupun international bank sentral.
Ini kan menggambarkan betapa kemandirian ekonomi itu menjadi sebuah hal yang tidak bisa diabaikan begitu ya.
Baik di kawasan Pasar Senen.
Tapi kok ini agak lupanya sedikit berbeda.
Ini kembali menggeliat di saat pandemi COVID-19.
Jadi perlu revisi undang-undang dalam rangka penguatan dan di sisi lain juga perlu penguatan kelembagaan.
Dari BBCA, BBRI, Bank Mandiri, BNI, dan ASII ya.
Sekarang sebenarnya dia masuk salah satu.
Lu akan tahu gue berasal dari era.
Meskipun tadi Anda sudah sedikit memberikan bocoran ya tadi.
Ini apa korbannya kali yang memang salah gitu.
Itu lu udah ngikutin banget berarti itu ya?
Kenapa hasil tes wawasan kebangsaan?
Jika tidak diberi garam, adonan ini tidak akan membeku.
Menjadi salah satu kunci utama untuk bisa gesit.
Lebih dari 55 persennya dikontribusikan oleh konsumsi rumah tangga.
Undang-Undang KKR. Mari kita
Setelah itu keluarkan cone es krim yang sudah dimasak kurang lebih selama 1 menit.
Dan tiap orang punya kapasitas yang berbeda-beda.
Kemudian kalau kita lihat beberapa emiten komoditas memang harusnya cukup positif ya.
Yang telah bergabung dalam lembaga.
Kenapa alasan di bulan Agustus?
Kayak nanti kalau kamu begini nanti takutnya begitu loh.
Sangatlah penting dalam sistem ketatanegaraan kita.
Weather cold, the weather so chill, chill.
Di tengah ragam varian es krim kekinian, es krim jadul atau yang sering disebut es puter masih eksis dan diminati oleh para pelanggan.
Dan kemudian kalau dilihat sebenarnya pola pergerakannya masih sama.
Dengan kemarin yang merupakan puncak dari arus balik.
Yakni hanya 1,9 juta rupiah per bulan.
Ternyata melahirkan komunike Bali dari G20, presidensi G20 Indonesia ini.
Nah, ini tentu mendorong CPO lebih tinggi.
Bahwa Federal Reserve sudah mencapai puncak kenaikan suku bunga.
Netralitas ASN dimaknai sebagai tindakan tidak berpihak dari segala bentuk pengaruh mana pun.
Yang paling rajin nonton itu justru karena gini.
Seperti KPPS dan orang-orang yang menyiapkan ya, membantu pemilu ini.
Kalau dari sisi harga, ya emang kadang.
Ini pertama kali kita mengadakan event MotoGP ini.
Ponsel yang rusak, performa menurun, baterai bocor.
Angka ini jauh di bawah sektor pertambangan yang rata-rata memberikan 4,4 juta rupiah.
Oh, gak apa-apa, biasa anak laki-laki berantem.
Gibran telah menanam lebih dari 100 jenis tanaman pangan.
Untuk menunjukkan prestasinya bagi Indonesia dan dunia.
Mungkin sadar gak sadar kita kadang-kadang suka melontarkan.
Berarti punya ruang terbuka hijau yang cukup di rumahnya.
Jadi gini, ketika kita udah bergelut di bidang entertainment, terus di Jakarta.
Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Karena ketika bicara kekerasan di Jakarta aja di tiga pandangan.
Ada kalau jeroan saya nggak pakai.
Dan ini juga sudah melanggar aturan, kalau tidak salah pasal 358 atau 359 Undang-Undang Penerbangan kita.
Selain itu, proses pemantauan izin penggunaan yang seharusnya dilakukan 3 tahun sekali.
Otomatis itu hanya menjadi miliknya Sandra Dewi.
QRIS dengan jumlah pengguna saat ini mencapai 48,12 juta dan jumlah merchant
Kenapa? Karena ya mungkin separuh ya dari BBM kita adalah impor gitu pada posisi hari ini.
Di akhir tahun 2022 pemerintah memutuskan impor setengah juta ton pada saat itu ya.
Bantuan produktif usaha mikro.
Tapi deh, ya ketahuan tahun berapa ya.
Etape-etape ujian yang berat.
Gue sih tidak berkemampuan, tapi boleh nggak gue meminta satu orang untuk memanajeri timnas.
Ditindaklanjuti, tidak hanya PR untuk.
Dan salah satunya adalah minyak bunga matahari ya.
Statusnya ada informasi terbaru nggak, Pak?
Kak Ujo, makasih banyak waktunya udah mau diganggu nih.
Sehingga produksi pada tahun yang bersangkutan.
Lebih dari 30 menit perjalanan ya.
Nah, sampai kelihatan keretanya udah dekat itu.
Tapi overall produksi tahun 2023 itu justru membaik.
Yang pertama itu adalah perang Rusia-Ukraina di awal tahun.
Di sini alhamdulillah kakinya kanan semua, yang kirinya lagi betato.
Hanya akan menawarkan rasa letih di pandemi ini gitu.
Apakah ini kemudian betul politisasi seperti disampaikan oleh Pak Prabowo muncul hangat hanya ketika musim debat capres mulai begitu?
Dia makan tuh yang 1, 2, 3.
Presiden Jokowi kembali meminta lagu Ojo Dibandingke dibawakan dalam pesta ngunduh mantu pernikahan Kaesang di Puro Mangkunegaran.
Dan di sini namanya Mario, betul namanya Mario ya, sebagai pembentang kemarin.
Kg. Karena penasaran, saya langsung pesan mie kari untuk porsi 4 orang dan mengintip cara
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.
Pengalihan pegawai KPK menjadi pegawai ASN serta Peraturan KPK Nomor 1 Tahun 2001 tentang.
Saat ini? Ya, terima kasih Mbak. Selamat malam ya.
Seperti India, Indonesia, dan ya ASEAN lah secara umum gitu ya.
Peraturannya, aturannya dilaksanakan atau tidak.
Justru itulah yang harus kita lakukan.
Memang kalau kita lihat pekan ini diwarnai mulai keluarnya laporan keuangan ya.
Mungkin saya mau menekankan bahwa kita sebenarnya sudah punya toolsnya bagaimana melakukan pencegahan dan penanganannya gitu ya.
Tapi memang orang sedikit khawatir rata-rata consumer good ini.
Iya, Pak Hans, kalau bisa sedikit diberikan insight ya terkait dengan pergerakan IHSG hari ini dan satu pekan.
Kalau kemudian ini terus memanas, ya tentu saja nanti akan mempengaruhi harga minyak gitu.
Setahun lebih kan, hampir 1,5 tahun.
Karena apa pun yang memproduksi padi itu bukan pemerintah.
Dan tidak ada toleransi sedikitpun terhadap
Jadinya kita coba untuk mereka mendapatkan pendidikan.
Tetapi kalau harta yang sejak awal dimiliki.
Hotel Nusantara Bintang 5 hari ini.
Karena apa? Puncak panen raya pertama dan kedua sudah terlewati.
Rupiah untuk membeli hak pakai ruko di atas tanah kas desa.
Nah, itu dilakukan oleh siapa? Dilakukan oleh Kasultanan, oleh Pemda.
Sedangkan paslon sekitar 200 ribu dan 300 ribuan aja.
Teman-teman.
Menurunkan barang nih di tepian jalan, bukan di tempat yang sudah ditentukan.
Batita ataupun juga anak yang berusia di bawah 3 tahun ini masih diperkenankan untuk tidak membayar tiket dari kereta api ataupun juga 0 rupiah.
Mungkin waktu kerjanya tadi disampaikan dalam pembahasan di depan ya.
Tidak meresepkan obat-obat atau memberikan obat-obat dalam bentuk sediaan cair atau sirup.
Di mana ya Pasar Selasa dan Pasar Sabtu?
E. Badan Nasional Penanggulangan Terorisme atau BNPT.
Jadi kalau kita lihat malah yang di top 5 ini nggak ada yang paslon 2.
Setelah ia tergiur membeli satu unit ruko yang berdiri di atas tanah kas desa Candi Binangun.
Sejumlah anggota KPPS mencari.
Badan Intelijen Strategis TNI, Pusat Intelijen TNI Angkatan Darat, dan
Dan para anggota MPR Republik Indonesia.
Soalnya kan kalau QRIS itu kan lebih mudah kan, nggak usah kita bayar pakai apa.
Nah, kali ini pengen liburan bareng Besti.
Bank sentral kemarin mempertahankan suku bunga ya.
Maksudnya ya antara 20 hari sampai 30 hari lah pergeserannya.
Stok akhir tahun itu hanya 4 juta ton.
Maksudnya settingan wawancaranya itu dadakan.
Dalam upaya mengatasi masalah ini.
Ratusan personel Satlantas Polresta Bandung dikerahkan untuk menyisir jalan sepanjang sekitar 30 km.
Itu pun juga merupakan pemahaman yang kurang tepat.
Mereka termasuk dalam volume penumpang yang naik ke gerbong kereta namun tidak diperkenankan untuk duduk sendiri di kursi, melainkan harus dipangku begitu bersama dengan orang tuanya.
Yang saya hormati, Yang Mulia para duta besar negara-negara sahabat dan para pimpinan.
Untuk menuju masyarakat yang lebih sehat.
Kebajikan. Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Akan membawa gerbong di belakangnya akan banyak.
Dokter Gunawan menyarankan agar menjalankan diet hidup sehat.
Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu adalah nama-nama pasar.
Tapi tanggal 17 itu sudah bisa lebih longgar.
Setelah itu masuk ke bagian selanjutnya, uji emisi.
Di stasiun tengah, dalam artian adalah misalkan dari kawasan Purwosari untuk menuju ke Jakarta ada yang berhenti terlebih dahulu ke kawasan Cirebon.
Bahwa sebenarnya banyak sekali yang diserang, tidak saja secara fisik, mental tuh jatuh kalau udah di rumah sakit.
Ataupun kontraflow yang biasanya dilakukan di tol Jakarta Cikampek.
Sehingga ada beberapa.
Di daerah deket Citraland gitu, Jakarta.
Tapi ada juga isu yang lumayan banyak dibaca sama sahabat Katadata nih.
Adalah kebiasaan baru yang dulu dianggap tabu.
Mengingat ini varian Delta juga dikhawatirkan akan bisa membuat tingkat peningkatan kasus tidak hanya di wilayah Pulau Jawa tapi misalnya di Sumatera dan juga Kalimantan ini menjadi sebuah hal yang patut juga diperhatikan.
Mobil bak terbuka, truk, bus maupun taksi layak jalan atau lolos kir.
Tentunya bila jumlahnya berlebihan, hati akan dahulu mengalami gangguan.
Pas kuliah gue kenalnya, pas kuliah.
Tapi jangan sampai ultra sosial gitu.
Di situ sudah mulai bisa memanage bagaimana kita mau naik nih harus tenang.
Tentu tidak mempengaruhi kerja kerja kami ya.
Dari SMP yang jago-jago teman-teman yang lain.
Carut marut status tanah di kawasan Jogja.
Lalu kemarin yang gladi kotor juga saya masih ada kesalahan.
Nah, kami akan memaksimalkan peran kami sehingga ITDC sebagai pengelola kawasan merasa nyaman beroperasi di tempat kami.
Bisa dinikmati hujan-hujan tetap banyak yang beli.
Atau sarana produksi pertanian, termasuk memperkenalkan teknologi terbarukan.
Alasannya ya pertama untuk meningkatkan performa ya, karena kan teknologi itu cepat sekali dia berkembang.
Saat ini petugas kelompok penyelenggara pemungutan suara atau KPPS masih melakukan pencarian lokasi baru sebagai pengganti TPS.
Dan begitu saya lihat masuk ke dalam tahun 2007 itu ternyata ada 131 aturan-aturan ICAO yang kita langgar.
Yang menghasilkan bahan dasar tadi itu harusnya punya keuntungan yang lebih besar.
Melihat visi dan misi dan juga paparan yang disampaikan oleh para calon presiden kemarin malam ini.
Tapi sekali lagi bukan berarti terus social disconnecting ya.
Terus pokoknya. Salam buat para pendengarnya.
Lalu juga naik satu lagi terakhir waktu Pak Prabowo diwawancara oleh media saat lagi berenang ya.
Dan menjaga jarak telah menjadi kesadaran baru.
Dan kemarin juga sempat disampaikan juga oleh Kepala Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta.
Harta mana yang lahir ada atau dimiliki sebelum perjanjian pemisahan.
Dan sekarang kita masuk episode ke-15 dan gestarnya nggak main-main nih sekarang nih. Yes.
Seperti dengan cek kadar asam urat ke dokter. Syifa Hanifah, Lastonga Pebro, Jakarta.
Tapi saya juga mau sampaikan.
Untuk mengantisipasi defisit-defisit ini?
Pelaksanaan undang-undang tentang desa.
Nah, masih ada spare ataupun juga sisa waktu yang panjang begitu yang bisa disiapkan ataupun juga dipilih oleh masyarakat untuk melakukan perjalanan menuju ke KAI Daop 1 Jakarta.
Serta kepemimpinan yang responsif.
Bahwa kalau kamu ikut ngompor-ngomporin ya kamu punya potensi untuk jadi pelaku nantinya gitu.
Salah satu pengidap demensia Alzheimer tahap awal,
Tapi insya Allah kita akan berusaha lebih baik lagi.
Kami akan memberikan layanan yang terbaik kepada masyarakat pengguna jasa kereta api tersebut.
Why-nya barangkali gitu ya. Ini kan sesuatu hal ya ibaratnya startup.
Nah, selesai wawancara itu.
Sebelum saya turun itu dia udah lari ke barat.
Dalam menangani permasalahan kesehatan.
Saya berpikir sudah selesai juga kerja keras.
Terindikasi impor itu turun 18%.
Nah, bagaimana bisa Mas Aji bisa sharing ke kita juga bahwa ya itu tadi digital minimalism.
Kalau menurut gue itulah seninya ketika kita